Sepasang sendal jepit dan satu gelas air minum. Pemberian mahar ini sempat viral di media sosial. Sebelumnya pembacaan ijab kabul oleh mempelai laki-laki sempat salah dan membuat tamu yang hadir tak
Kuasa menahan tawa. Namun akad nikah berjalan lancar setelah dua kali diulang. Aku terima.
Kawin Helmi, mas kawin sandal sejepit. Aku terima kawin Helmi, mas kawin sandal jepit sepasang.
Kance aiq segelas. Menurut Helmi Susanti, mahar sepasang sandal jepit dan segelas air putih.
Merupakan permintaannya. Ia mengaku tidak ingin merepotkan suaminya yang masih kerja serabutan.
Ketiga langsung nikah. Yang ngajak nikah duluan istri. Istri, sang istri. Makanya nggak mau ngerepotin, minta mas kawin segini aja udah cukup.